Selasa pagi terduga pelaku pembunuhan disertai mutilasi berinisial A.
Dihadirkan dalam konferensi pers Satreskrim Polres Katingan.
Di ruang Bidhumas Polda Kalimantan Tengah, Jalan Tjilik Riwut, Kota Palangkaraya.
Pelaku ditangkap di rumahnya setelah 3 hari petugas melakukan penyelidikan.
Dari keterangan terduga pelaku pula, polisi akhirnya berhasil menemukan.
Lokasi pembuangan bagian tubuh korban yang ternyata tidak jauh dari lokasi penemuan mayat korban.
Berdasarkan hasil visum dokter forensik, polisi menemukan bukti.
Pelaku sempat menyodomi korban sebelum membunuh kemudian memutilasinya.
Dari hasil pemeriksaan sejauh ini, Kapolres Katingan AKBP Andi Siswan Ansyah menduga.
Motif dibalik pembunuhan sadis ini berlatar belakang keinginan pelaku.
Melampiaskan hasratnya terhadap korban yang berinisial.
memang harus dibunuh gitu bang ya
Karena panik. Asal seketika mau intinya mau menyelobi seperti itu. Ya. Ya.
Bang, jejak rekam dia Bang selama ini terhadap anak-anak memang gitu Bang ya berarti Bang?
Memang dari beberapa keterangan saksi menyampaikan sering bertemu di bawah pohon asam itu ya.
Setiap sore merokok, dan dia sering memberikan rokok kepada anak tersebut.
Berarti si pelaku ini Sudah berencana, Bang, ya? Berencana sudah ada, Bang, ya? Masuk. Bang.
Pelaku ini termasuk pedofil ya?
Masih kita buktikan nanti.
Berapa anak yang jadi korban dia nih, Pak? Kira-kira dia yang ngomong, Pak.
Untuk sementara pengakuan beliau satu.
Polisi belum bisa memastikan apakah pelaku termasuk pelaku kejahatan pedofil.
Namun Satreskrim Polres Katingan masih mendalami kasus ini.
Karena menduga pelaku juga pernah melakukan kejahatan serupa dengan korban di bawah umur lainnya.
Samsudinor, Kota Palangkaraya.